Akibat menghindari sepeda motor, sebuah dump truk di Tasikmalaya, Jawa Barat terjun masuk jalur rel kereta api.
Perjalanan kereta dari jalur selatan Jawa Barat pun terganggu.
Kecelakaan tunggal ini terjadi di ruas Jalan Raja Polah, Kabupaten Tasikmalaya, Kamis pagi.
Sebuah dam truk tanpa muatan terjun masuk rel kereta api yang berada di pinggir jalan.
Meski tidak menimbulkan korban jiwa, tiga perjalanan kereta api di selatan Jawa Barat sempat terganggu.
Kecelakaan terjadi akibat sopir truk berusaha menghindari tabrakan dengan sepeda motor dari arah berlawanan.
Setir. Iya, banting setir. Bapak dari arah mana mau ke mana, Pak? Bandung ke Tasik. Tasik. Bawa apa ini muatan, Pak? Kosong. Kosong ya. Bapak kecepatan berapa waktu itu? 35, 35. Sedikitnya.
Dua kendaraan derek digunakan untuk mengevakuasi bangkai dump truk.
Proses evakuasi kendaraan berlangsung lama dan menyebabkan kemacetan panjang di Jalan Raya Rajapolah.
Selain dump truk melintang di jalur rel, longsor di jalur rel juga terjadi di kawasan Garut.
Beruntung amblasnya rel tidak menyebabkan keberangkatan kereta dari Bandung menuju Tasikmalaya terhambat.
Kepala Balai LLAJ Wilayah 3 Jawa Barat pastikan seluruh perjalanan kereta melalui Garut normal.
Memang di daerah Garut.
Dan Tasik ini daerah rawan longsor.
Seperti yang kita nampak, di samping itu juga ada truk yang terguling mengganggu rel kereta api.
Tapi saat ini sedang diangkat, dievakuasi, dan mudah-mudahan dalam waktu satu ataupun setengah jam depan bisa lancar kembali.
Selain rawan longsor, jalur kereta di selatan Jabar juga banyak yang berpapasan.

Bahkan di beberapa titik seperti kilometer 255,6 Rajapolah ini kerap terjadi kecelakaan kendaraan masuk rel kereta.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.